Di informasi selanjutnya, datangnya bulan suci Ramadan menjadi berkah tersendiri bagi perajin beduk di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Sejak beberapa hari sebelum bulan puasa, perajin beduk kebanjiran pesanan bahkan mengalami peningkatan tajam hingga mencapai 100% dari bulan-bulan biasanya.
Perajin bedug di Desa Keniten, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, kebanjiran pesanan sejak menjelang bulan Ramadan.
Pesanan beduk meningkat hingga 100% dari bulan-bulan biasa.
Orderan beduk ini tak hanya datang dari pembeli lokal, namun juga dari daerah lain, bahkan ada yang dari Pulau Kalimantan.
Salah satu perajin beduk, Muhammad Yusuf, mengaku pada bulan biasa.
Dirinya hanya membuat sekitar 6 hingga 10 beduk dalam satu bulan.
Namun mendekati Ramadan, orderan meningkat drastis hingga dirinya membuat 30 beduk dalam sebulan.
Selain dalam bentuk jadi, ada juga pembeli yang memesan beduk untuk digunakan saat Lebaran nanti.
Untuk memenuhi pesanan tersebut, dirinya harus bekerja ekstra dan juga menambah tenaga kerja.
Bulan Ramadan ini ya lumayan mas, sekitar.
Ada 30 ada. Udah 30 unit ini beduk.
Nggih. Berarti dikebut ini ya, Mas?
Itu bisa mencukupi nggak pesanan-pesanan?
Ya kadang pas lagi puasa nggak keambil, Mas.
Mungkin pas Lebaran, habis Lebaran baru digarap.
Berarti bulan puasa juga nanti naik lagi? Ya.
Pemesanan meningkat, Mas, dari hari biasa. Meningkat, Mas.
Bedug hasil buatan Yusuf ini dijual dengan harga bervariasi.
Mulai dari 3,5 juta rupiah hingga beduk berukuran jumbo yang dibanderol sekitar 40 juta rupiah.
Beduk produksi Yusuf dikenal memiliki suara yang nyaring karena terbuat dari kulit sapi asli.
Yang dililitkan pada rangka beduk yang terbuat dari susunan balok kayu.
Yang susun hingga melingkar.